Saudara, saat ini saya berada di lapangan tembak Satkopaska.
Yang berada di Koarmada 1 Pondok Dayung.
Untuk melihat langsung bagaimana latihan dilakukan oleh Komando Pasukan Katak.
Nah, di samping saya sudah ada Komandan Satuan Pasukan Katak Koarmada 1.
Yaitu dengan Kolonel Laut Teknik Evi Bayu Priyatno.
Baik. Komandan, terima kasih sudah diberi kesempatan untuk main ke satuannya. Ini begitu luar biasa.
Ya, Komandan, ini di depan saya sudah ada tiga jenis senjata ya.
Ini menarik sekali, ini seperti kita melihat video game tapi sekarang sudah ada di dunia nyata.
Mungkin Komandan boleh jelaskan secara sederhana tiga jenis senjata ini apa saja, Komandan?
Yang saya pakai barusan ini Banse.
Bansi 9 mili buatan Amerika, Mas.
Buatan Cekoslovakia, 9 mili juga.
Dan ini MP5 buatan Jerman, ya, 9 mili juga.
Tapi semua center mas, presisi, bagus.
Untuk perkenaan, kita juga di Bansi kita lengkapi dengan redot untuk memudahkan untuk perkenaan.
Jadi kita punya beberapa macam jenis ya, di Kopaska ini yang standar pasukan khusus dunia.
Ini untuk tiga jenis senjata ini dipakai untuk pertempuran jenis apa, Komandan ya?
Kita biasanya gunakan untuk pertempuran jarak dekat.
Atau close quarter battle, peperangan tertutup. Nah, itu ini biasa kita gunakan.
Karena presisinya dan senternya itu tepat.
Tadi kan saya melihat komandan benar-benar tepat sasaran ya sampai plat ini jatuh.
Kalau kita lihat jaraknya ini kira-kira berapa meter ya, Komandan?

Yang sebenarnya untuk pasukan tentu saja lebih jauh dari komandan ya.
Oke, Komandan, mungkin saya boleh request ke Komandan ya sekali lagi ya.
Saya kalau boleh request ke komandan mempraktekkan yang tengah ini nih.
Saya mau lihat nih gimana Komandan, mulai dari protapnya, mulai dari sistemnya seperti apa Komandan?
Komandan, ini untuk mengakhiri wawancara kita.
Kalau kita lihat kan Kopaska begitu profesional.
Tadi juga sempat kita naik Sea Rider.
Pasukan khusus darat, laut, udara.
Kalau boleh tahu apa mimpi Komandan setelah
Saya melatihkan prajurit semakin profesional.
Dan mengikuti perkembangan teknologi dunia.
Berarti latihan, latihan, dan latihan terus-menerus.
Terima kasih Komandan atas waktunya.
Dan Satkopaska Koarmada 1.
Diharapkan prajurit Kopaska bisa meningkatkan kemampuan.
Agar prajurit Kopaska bisa semakin profesional.
Juna Monangan, Denny Yosua, Kompas TV, Jakarta.